Aku akan membalaskan dendamku padamu, Siliwangi.
Selasih, ada apa?
Nyai ke mana aja, kan Nyai sakit.
Tidak apa-apa, aku sudah baik sekarang.
Aku bantu kamu ambilkan air.
Terima kasih, Kisanak.
Saya tidak akan menyia-nyiakan kepercayaan ini.
Aku tidak mengambil keputusan yang salah.
Berani sekali kau menghalangiku.
Buat apa kau menghalangiku?
Aku sudah bukan lagi kaki tangan.
Tapi kamu harus tetap patuh pada perintahku.
Kau sudah meninggalkanku.
Untuk mencari keselamatan sendiri.
Buat apa aku patuh kepadamu lagi?
Kamu harus patuh pada perintahku.
Dan menjadi anak buah.
aku satu masalah
Kalau kamu tidak mau mengikuti perintahku, maka seluruh kekuatanmu akan aku serap.
Itu artinya kamu akan mati.
Baik, aku akan ikuti perintahmu.
Bagus, Mahesa. Sekarang tugasmu adalah mencari pemuda yang bernama Bayu.
Bunuh dia sebelum matahari tenggelam.
Baik, akan kulaksanakan.
Cepat Mahesa, tunggu apa lagi?
Apa benar itu, Bunda?
Aku sangat rindu sama Bunda.
Sekarang aku sudah bisa bertemu dengan Bunda.
Terima kasih ya Allah.
Engkau sudah pertemukan aku dengan ibunda, ya Allah.
Aku rindu sekali.

Dapat, Amin. Kamu dapat.
Kelinci saya dapat kotoran.
Raden. Ah, cilaka ini mah.
Kamu tunggu sini.
Raden.
Siapa dia? Siapa yang berani main?
Main denganku. Wah, sok. Ya, perkenalkan. Saya pendekar.
Lucu ti Panjalu sok rek naon? Tah, sok. Kalian.
Harus diberi pelajaran.

Ya.

Akhirnya.
Ini lepas juga.
Sekarang aku harus keluar dari sini dan aku harus mencari guru.
Kasihan Paman Aman dan Paman Amin. Mereka kewalahan menghadapi Nyi Gelis. Ilmu.
Nyi Gelis ternyata cukup tinggi. Ya Allah, tolong lindungi kami ya Allah.
Kali ini, tolong aku.
Paman, Paman tidak apa-apa.
Tidak apa-apa, Raden.
Ternyata susah kalau ngelawan perut lagi lapar teh tuh, Raden.
Makanya makan dulu kata paman juga.
Untung Raden selamat.
Nyai, tolong jangan sakiti mereka.
Kalau aku tidak bisa menguasai Kian Santang.
Bagaimana caraku melepaskan mantra Kalacakra ini?
Aku harus berusaha mengalahkannya dengan segala

yang mengetahui mungkin semua perbuatan sebenarnya

Ajar.
Aku harus pergi.

Aku harus lebih berhati-hati.
Aman semuanya. Iya, Raden. Ayo kita lanjutkan perjalanan kita. Baik, Raden. Raden. Ayo. Ayo, Guru.
Kurang ajar. Kian Santang memang tidak bisa diremehkan. Dan aku sakit sekali terkena pukulannya.
Hari ini aku gagal.
Tapi aku tidak akan membiarkan hal ini terjadi.
Lagi.
Aku harus mencari orang yang bisa melepaskan mantra Kalacakra dari tubuhku.
Agar aku bisa menjadi manusia kembali.
Setelah itu, aku akan membalaskan dendamku padamu, Siliwangi.
Selasih, ada apa?
Nyai ke mana aja, kan Nyai sakit.
Tidak apa-apa, aku sudah baik sekarang.
Aku bantu kamu ambilkan air.
Selasi, aku ingin membantu kamu, ingin meringankan beban kamu, ya.
Terima kasih, Nyai. Nyai baik sekali.
Coba aku tahu namanya.
Iya, tapi sampai sekarang kan aku masih belum tahu siapa namaku sebenarnya.
Bagaimana aku panggil Nyai Kemuning?
Karena aku suka sekali bunga kemuning.
Nama yang bagus.
Terima kasih ya.
Kamu boleh panggil aku Kemuning sampai aku mengingat siapa aku sebenarnya.
Di mana rumah orang yang bernama Barna?
Hei anak kecil.
Sopan sedikit kalau kau bertanya.
Kau belum tahu siapa.
Memang kamu terkenal, hah?
Nah, aku kenal dia.
Jangan bikin keributan di kampung kami.
Dasar orang-orang lemah.
Terima kasih, Nak.
Selama ini ibu.
Ibu sama sekali tidak menyusahkanku, Bu.
Aku senang bisa merawat ibu.
Tapi apa, Barna?
Mungkin ini yang terakhir kalinya aku merawat ibu.
Dan membantu ibu minum obat.
Aku harus segera kembali ke rumah tabib itu, Bu.
Aku harus mempertanggungjawabkan kesalahanku, Bu.
Apa kamu sudah membuat kesalahan?
Cepat katakan, Barna.
Katakan kepada ibu.
Itu sepenuhnya.
Keluar dari tubuh Syekh. Alhamdulillah.
Tabib. Sekarang saya mohon.
Izin tabib, saya akan melanjutkan perjalanan.
Kalau boleh saya tahu.
Menugaskan saya untuk mencari obat.
Penawar racun ular dumung raja.
Ular Dumung Raja.
Racun ular dumung raja.
Apakah Tabib tahu?
Di manakah saya bisa mendapatkan obat penawar racun itu?